Tidak bisa dipungkiri era digital telah mempengaruhi perubahan perilaku keseharian masyarakat.
Mulai dari pencarian referensi produk, berbelanja hingga memuaskan kebutuhan hiburan di lapak digital.
Selain itu, faktor kemudahan dan banjir penawaran promo juga mendorong konsumen beralih ke transaksi non-tunai atau transaksi digital.
Lalu seperti apa tren ekonomi digital di tanah air dan sejauh mana perubahan perilaku konsumen di tengah gelombang digital?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah hadir bersama kami di studio Head of Large Customer Marketing Google Indonesia, Muriel Makarim.
Selamat pagi Muriel, terima kasih sudah hadir di studio kami.
Kalau dilihat selama ini secara online, aktivitas apa saja yang paling banyak diminati oleh konsumen?
Itu pertanyaan yang sangat ini ya, overall.
Secara overall kita lihat pertumbuhan.
Aktivitas konsumen di Indonesia sangat meningkat.
Dengan mobile ini.
Telepon genggam begitu ya.
Telepon genggam. Dan telepon genggam ini kan bisa dibawa di mana saja, kapan saja. Jadi mereka
Over time kita bisa lihat akses internetnya semakin tinggi.
Yang menarik di region ini, di Asia Tenggara, terutama di Indonesia, average hours of people online itu sehari bisa sekitar 4 jam.
Itu lebih tinggi dibandingkan dengan di negara-negara berkembang, globally average itu sekitar 3 jam.
Jadi orang Indonesia tuh sangat connected online. Ya.
Dan kalau kita lihat apa yang mereka cari.
Yang mereka cari kalau dari berdasarkan data dari Google Platform ya.
Mereka banyak ingin tahu, jadi tutorial, how to, bagaimana caranya mungkin saya mau hidup sehat.
hidup sehat kita lihat itu sebagai satu trend
Juga ya ini ya.
Bagaimana cara misalnya makan atau diet alami, itu juga trending.
Atau dengan akses digital meningkat, orang juga pengen tahu gimana saya meng-increase presence saya di digital.
Jadi seperti tren gimana cara membuat channel di YouTube itu juga meningkat.
Oke, berarti mereka banyak bertanya ya di Google ya.
Lantas aktivitas yang mereka lakukan selain bertanya itu terkait masalah apa saja?
Apakah mereka kemudian melakukan transaksi via internet?
Apakah mereka kemudian berminat di satu bidang tertentu begitu?
Jadi kalau yang dulu mungkin kita lihat 5-10 tahun yang lalu, orang akses internet hanya untuk mencari informasi.
Kalau sekarang yang kita lihat perubahannya adalah.
Lebih oke mencari informasi, sekarang saya akan mencari informasi untuk memilih produk apa yang akan saya beli.
Dan sekarang dengan pertumbuhan e-money yang mempermudah transaksi di digital.
Orang mulai purchase dan beli di digital.
Nah, kemudian apa saja yang mereka beli? Transaksinya di bidang apa saja yang paling banyak dilakukan?
Cuman kalau kita lihat mungkin di
Beberapa musim-musim yang pembelanjaan online itu meningkat sekali, yaitu kita ada di Ramadan tentunya dan juga Harbolnas.
Nah, kalau kita lihat di Ramadan, industri-industri apa gitu, kategori apa yang mereka beli, itu ada elektronik, lalu ada fashion.
Dan yang terakhir ada, oh ya itu electronic, fashion, dan kosmetik.
Nah, dari elektronik ini apa? Kita lihat, oke, pada saat Ramadan kita mau terlihat cantik, makanya fashion juga meningkat.
Terlihat cantik, baju baru, makeup yang bagus. Gimana cara mengabadikannya, kamera meningkat.
Pembelian untuk kamera meningkat.
Berarti elektronik itu bukan barang-barang kebutuhan rumah tangga ya, seperti misalnya setrikaan gitu, enggak ya?
Tapi lebih ke untuk kebutuhan bagaimana supaya penampilan lebih baik.
Like small electronic, tapi menanggapi tadi, jadi household electronic juga meningkat.
Oh, juga meningkat.
Karena household appliances ya terutama. Karena kan ini di saat kita berhalal bihalal. Kita mengundang keluarga ke rumah.
Jadi kita lihat ada peningkatan di oven, peningkatan di kulkas, peningkatan di microwave, semua yang berhubungan dengan masak-masak.
Oke, jadi di 2 hari ini pelonjakan.
Transaksi di 2 hari ini di Harbolnas dan juga di Ramadan seberapa signifikan?
Tergantung kategorinya ya, tapi kayak Harbolnas itu interest dari konsumen di internet untuk cari keyword Harbolnas gitu.
Itu bisa naik kalau nggak salah sampai lebih dari 10 kali daripada yang biasanya, dan Ramadan juga tinggi.
Nah, selain bertransaksi begini, mereka juga melakukan aktivitas yang saya baca nih ya di online media.
Apa saja yang mereka lakukan di online media itu?
Jadi yang kita temukan adalah role of online media dari consumer path to purchase sebelum dia membeli sesuatu itu sangat penting.
Karena sebagai konsumen, kalau saya misalnya mau beli sesuatu barang yang agak sedikit mahal, pasti saya nggak akan langsung beli.
Jadi kita mungkin bisa ke Google Search atau ke company website untuk cari informasi mengenai barang. Setelah cari informasi mengenai barang,
Mungkin kita oke, ada merek A, B yang saya sedang pertimbangkan.
Cara menentukannya gimana?
Cari online video untuk lihat review untuk produk A, B.
Jadi sebenarnya journey sampai konsumen ke toko dan beli barang, kalaupun dia tidak beli online, itu panjang sekali.
Nggak langsung klik 5 menit terus langsung bertransaksi begitu.
tapi mungkin berhari hari juga ya
Juga ya. Pemikirannya apa yang mesti dibeli abis.
Jadi dengan semakin orang Indonesia banyak online, ke depannya keanekaragaman informasi juga akan terus meningkat.
Para perusahaan akan sadar ini dan informasi mengenai produknya semua akan lebih jelas di online.
Dan selain mereka research, mereka juga banyak yang mempromosikan diri ya di media online ya.
Seperti orang berjualan atau menawarkan produk bahkan lewat online juga ya.
Karena online dilihat sebagai cara yang mudah mengakses mass dengan cepat gitu.
Kalau misalnya dulu mungkin kita mesti punya suatu toko, physical store gitu yang tidak bisa diakses dari orang yang tinggal di pulau lain contohnya.
Sekarang dengan adanya online dan online shop, e-commerce players ini, mom and pop atau seorang ibu yang hanya di rumah itu bisa jualan. Gitu kan.
Sudah dibahas e-commerce, kemudian juga online media.
Ada lagi yang disebut dengan ride hailing.
Itu artinya apa ride hailing? Kita menggunakan seperti ojek online begitu maksudnya?
Seperti ojek online, jadi seperti Gojek, Grab dan lain-lain.
Walaupun kita sebutnya di situ ride hailing, tapi tentu bisnis mereka is more than ride hailing.
Kayak seorang Gojek atau Grab itu mungkin yang ditawarkan produknya lebih dari 10 sampai 20 gitu kan.
Iya, kalau kita lihat pertumbuhannya ini diprediksi ya akan cukup besar sekali. Kita mulai tadi dari e-commerce dari 20 miliar dolar Amerika menjadi 82 miliar dolar Amerika.
Kali lipat, 2,6 kali lipat untuk media online.
Dan untuk transportasi dan juga travel online ini sangat besar sekali.
Berdasarkan apa sih sebenarnya ini prediksi ini dihadirkan begitu?
Jadi ini kita yang mendorong pertumbuhan yang sangat besar ini tentu akses terhadap internet yang di Indonesia sudah meningkat.
Kalau kita lihat 10 tahun yang lalu, banyak negara di Asia Tenggara tidak punya akses terhadap internet.
Sekarang bisa dibilang hampir semua.
Dan bukan saja akses terhadap internet, tapi harga smartphone.
Yang untuk mengakses internet ini berkurang. Kita bisa beli smartphone sekarang harga 500 ribu.
Jadi Tidak lagi barang yang premium. betul, betul.
Dan juga yang paling penting adalah infrastruktur.
Jadi bahwa telco company juga sekarang kan mulai membangun infrastruktur telco di luar kota besar.
Dengan perpindahan ibu kota juga rencananya mungkin akan nanti ke Kalimantan.
Jadi growth dari luar kota besar juga sangat memegang peranan penting.
Nah, ini data ini apakah untuk Indonesia?
Atau untuk Asia Tenggara ya?
Ini untuk Indonesia.
Apakah ini ada perbedaan dengan negara-negara lain di Asia Tenggara?
So, Indonesia di Asia Tenggara tentu adalah negara terbesar.
Di segi penduduk juga.
Kalau kita lihat secara keseluruhan digital economy Southeast Asia tahun ini diprediksikan akan 100 miliar US dollar.
Indonesia berapa persennya? 40 persennya.
Jadi 40 miliar diprediksi untuk tahun ini.
Jadi kalau misalnya dibilang, tentu kita tidak bisa prediksi Indonesia gimana dibandingkan Asia Tenggara.
Tapi I would say it's a big proportion. Iya.
Dan trennya meningkat terus begitu ya hingga 2025 ini.
Kemudian kalau orang bertransaksi online, mereka menggunakan banyak cara.
Yang sedang tren.
Sekarang ini dompet digital.
Seberapa besar sih orang Indonesia menggunakan dompet digital ini?
Berapa banyak transaksinya?
Dan menarik ini suatu hal yang baru kita lihat di tahun 2019.
Mulai pemakaian, tapi 2019 sangat pesat. Ya.
Kita lihat pertumbuhan di Google Search, orang mencari dompet digital terbaik.
Itu naik sampai 3 kali lipat.
Ini didorong oleh apa?
Kalau kita lihat di merchant-merchant ya.
Kan tentu ada kayak ada 3 sampai 4 pilihan nih. Sebagai.
Nah, ini merchant sedang burning money katanya mereka kan.
Jadi mereka memberikan promo gila-gilaan supaya customer tertarik untuk download aplikasi tersebut.
Walaupun ke depannya itu tentu tidak akan terus seperti itu ya.
Jadi bagaimana caranya para apa namanya e-money player ini.
Ke dalam platform mereka.
Nah, sebagai user mereka juga ingin teredukasi.
E-money mana yang terbaik yang saya pakai.
Jadi itu dari sisi demand-nya ya.
Tapi kalau kita lihat dari sisi supply-nya.
Juga kita lihat ada pertumbuhan merchant mencari tahu, yaitu toko-toko.
Mencari tahu bagaimana cara menjadi merchant di GoPay.
Bagaimana caranya menjadi merchant di OVO dan lain-lain gitu.
Atau di Dana.
Jadi kalau kita mau jualan pun kita maunya connected dengan dompet digital tersebut ya.
Kalau kita ke toko terus terima ini nggak, terima.
Bahkan MRT saja sekarang sudah mau pakai dompet digital.
Baik, ini ada data pembayaran dengan dompet digital di Asia Tenggara nih.
Ditargetkan 2025 114 miliar dolar.
Pertumbuhannya 5 kali lipat.
Apakah kemudian ini hanya berdasarkan perusahaan dompet digital?
Yang sudah ada sekarang.
Atau apakah jumlah dompet digital itu makin lama akan makin banyak juga?
Karena sekarang saja kan consumer kadang bingung ya.
Saya mau pakai LinkAja atau pakai Dana atau pakai GoPay.
Kok kayaknya aplikasi di telepon banyak banget.
Dompet digital.
Untuk ke depannya saya tidak tahu apakah ada perusahaan baru yang akan muncul.
Tapi salah satu pendorong besarnya juga di luar kota besar.
Kalau misalnya mungkin banyak orang di luar kota besar.
Orang di kota besar memakai.
Sekarang orang di luar kota besar mulai memakai e-money. Gitu.
Nah, Muriel, Anda kan sangat dekat dengan pengamatan terhadap perilaku konsumen gitu.
Kalau di Indonesia tadi kita sudah tahu konsumen suka belanja elektronik.
Tren ke depannya apakah tetap tiga hal itu saja nanti yang akan diminati terus?
Apakah ada perkembangan baru?
Di report kita yang menarik itu di kayak insight nomor 5 yang kita tahu bahwa.
Sustainability maksudnya apa? Terutama isu lingkungan.
Dan ini juga yang membuat saya sangat optimis.
Bahwa sekarang orang Indonesia sadar terhadap isu lingkungan.
Dan in the future, I think mereka akan mulai membuat choices dan options sebelum membeli barang sesuai dengan nilai-nilai tersebut.
Gitu. Jadi kayak search mengenai sedotan stainless.
Dan saya juga punya beberapa teman yang ke mana-mana hanya bawa sedotan stainless. Stainless gitu ya.
Dan di sini dampaknya apa ke brand?
Menariknya adalah oke, ada beberapa brand sekarang yang minumannya sedotannya sudah diganti dengan sedotan paper.
Electrical juga sangat meningkat.
Dan kita mungkin bisa lihat nanti ke depannya akan banyak mass mass brand yang mulai mengeluarkan produk-produk electronic car.
Ini ada lima teratas tren nasional nih.
Dan kemudian kelestarian lingkungan masuk nomor 5.
Tapi apa pun itu nanti produknya yang akan dipasarkan, pastinya merchant atau perusahaan yang memproduksi harus mempunyai ini nih kelestarian lingkungan ya.
Ya, it's something, ya yang penting kan kita mengerti insight dari konsumen apa.
Bagaimana cara memakai insight ini untuk product development dan cara komunikasi ke konsumen kita gitu.
Bahwa nilai-nilai ini sekarang mulai penting buat orang Indonesia.

Lihat mulai banyak brand yang integrate nilai-nilai ini ke produk-produk mereka.
Baik, sebagai pernyataan penutup saja nih Muriel.
Apa yang Anda sarankan buat konsumen Indonesia dalam katakanlah bertransaksi, kemudian melakukan research secara online?
Saran saya tergantung barang yang dibeli tentunya.
Tapi gunakanlah kesempatan bahwa sekarang digital is growing, access to information is growing.
Gunakanlah kesempatan ini untuk memakai digital untuk make yourself smarter.
Kalau kita lihat juga konsumen semakin cerdas kan.
Sebelum Anda membeli sesuatu, cari tahu dulu, research apakah itu produk yang benar untuk Anda.
Kalau isu lingkungan itu penting buat Anda, then brands will follow.
Oke, terima kasih sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia.
Dan itulah tadi bincang-bincang saya dengan Muriel Makarim, Head of Large Customer Marketing Google Indonesia.